Nunggu di situ sampai kamu datang. Walaupun badai datang,

gue tau gimana kalau kita kirim mata mata buat nyelidikin mereka
Dompet lo aja. Ye, GR. Siapa yang ngeliatin lo?
Beruang kutub. Jadi sekarang Sisil ada di mana?
Wah, kok Sisil mah jadi tanya. Dia kalau udah ke mall, gila belanja.
Eh, orang-orang sawah, lihat tuh si Sisil. Sisil. Sisil. Sisil. Aduh, udah yuk pulang yuk. Gue capek banget nih. Ah. Emang ngapain lagi kita di
Gue rasa kita udah rada sedeng gitu deh.
Ngikutin orang yang gak ngetop kayak dia.
pemilik lipstick itu lo yang akan menjadi mata mata
Ya, mau pipis nih. Gue mau buang air ginjal dulu. Oke? Oke?
Ke mana nih sini si beruang kutub nih ya? Lama banget sih. Liatin aja. Kalau ketemu.
Gue kempesin dia. Han, itu kan Lino. Pasti dia lagi cari.
Gue tahu, biar nggak jatuh pas.

Kita ke sini. Ya udah tuh sana si Hani minta dianterin pulang. Ya, cepet cepet cepet cepet. Aduh, cepet buruan. Sorry ya, Han. I can't, I can't.
Bisa nih. Gue itu lagi mau ketemu Samuel.
Untuk yang terakhir kalinya. Oh, jadi ceritanya lo nggak mau nih.
Gue bilangin Hani ah. Hani, tuh si Lino.

Ada teman kencannya gitu deh. Bagus nih. Ayo, ini marah. Let's go, go. Si Darren bin beruangku tuh mana sih ya? Lama banget nih. Lino jadi penasaran. Mana dia pakai baju cewek lagi? Ih, jangan-jangan dia naksir sama Lino. Bikin Lino gemes aja. Duh, gue ke mana nih? Masa muter
Sama gue. Kenapa ya? Kok perasaan gue ada yang aneh nih pas meluk si Natra.

Gue yakin ada yang gak beres. 100%, 100%. Gue tau gimana kalau kita
Mata-mata buat nyelidikin mereka. Hah? Mata-mata?

Lipstick masing-masing.

udah deh lo tuh nggak usah ribut pokoknya tas lo gue yang bawain
kalau lo mau buat tas lagi ini lo beli aja lagi

Cake temen gue yang paling
Gue kurus, dia mau aja gue makan. Tapi kan cheesecake nggak mau bawain belanjaan gue. Gue mau kok. Gak usah.

Bu, saya nyari cincin tunangannya belum sekarang.
tapi saya mau cari kalung dulu
Oh, telurnya di sebelah sini, Mas. Oh, makasih, Bu.
Bu.
Coba yang itu deh yang bentukannya kecil.
Bless you, gue lagi gak nyari kalung. Ke tempat lain aja ya.
Bu, maaf, nggak jadi.
Kenapa sih lo gak suka dengan kalung yang tadi?
Glacio, kalung itu tuh mahal banget dan gue gak terlalu butuh banget.
Jadi buat apa sih buang-buang uang untuk suatu hal yang gak gue butuhin?
Kalau ada orang yang mau ngasih kalung itu ke lo, lo bakal terima apa enggak?
Kalau ada orang yang ngasih es krim lagi ke gue, bakal langsung gue terima.
Tapi kalau kalung tergantung siapa yang ngasih.
Kalau gue yang ngasih, lo bakal terima apa enggak?
Untuk saat ini cukup es krim aja, Gasio. Thanks banget ya.
Glacio, ngomong dong, diem aja sih, garing nih.
Apaan kek, terserah.
Gue tau lah ya, Kim. Cewek yang bajunya persis sama lo tadi, itu bukan lo kan? Iya kan?

Sampai jumpa.